Puluhan anggota Ormas membakar 6 unit sepeda motor di Jalan Raya.
Soleh Iskandar Bogor, Jawa Barat, Senin dini hari.
Hal ini terjadi setelah posko ormas tersebut yang berada di wilayah Bojonggede.
Dirusak oleh ormas lainnya.
Akibatnya kedua ormas saling menyerang.
Selain sejumlah kendaraan yang rusak, satu anggota ormas terluka.
Pasukan pengendalian massa yang diterjunkan sempat kewalahan melerai kedua pihak.
Lantaran masa ormas yang menyebar.
Sejumlah anggota ormas masih melakukan konvoi di Bogor pada Senin malam.
Konvoi dibubarkan paksa oleh petugas TNI Polri.
Dan didorong keluar dari perbatasan wilayah kota dan kabupaten.
Wali Kota Bogor mengancam akan memberi sanksi tegas.
Kepada ormas yang bertikai.
Pihaknya juga menjadwalkan patroli gabungan dalam seminggu mendatang.
Hingga Senin malam, petugas gabungan terus melakukan penyekatan di sejumlah titik rawan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.